Belasan wanita penghibur yang biasa beroperasi di warung remang-remang di Kabupaten Jember, Rabu malam diamankan petugas kepolisian.
Mereka ditangkap karena diduga melakukan praktek prostitusi terselubung.
Belasan polisi langsung memeriksa satu persatu warung remang-remang di sepanjang Jalan Muluhan Jember Rabu malam.
Kedatangan petugas sontak membuat terkejut pemilik dan beberapa tamu di dalamnya.
Pemilik warung pun sempat menolak kedatangan petugas, namun akhirnya mereka bersedia diperiksa setelah mendapat penjelasan petugas.
Dalam razia ini petugas menemukan belasan wanita penghibur, bahkan satu di antaranya masih di bawah umur.
Untuk pembinaan lebih lanjut, mereka kemudian dibawa untuk didata.
Ada 8 anak perempuan, satu mungkin di bawah umur masih sekolah ya.
Kemudian yang punya warung juga kita bawa.
Ke kantor, kita lakukan pembinaan-pembinaan karena ini mengganggu ketertiban dan juga cenderung ke penyakit masyarakat.
Selain mengamankan wanita penghibur, petugas juga mengamankan seorang tamu yang kedapatan membawa obat-obatan terlarang.